Dugaan penganiayaan terhadap asisten rumah tangga oleh tetangga majikan.
Di Jalan Al-Washliyah, Rawamangun, Jakarta Timur ini.
Menjadi viral di media sosial.
Peristiwa ini terjadi pada Senin sore.
Saat seorang asisten rumah tangga yang hendak pulang.
Usai bekerja di rumah majikannya.
Tiba-tiba dilempar benda oleh terduga pelaku.
Korban sempat membalas lemparan tersebut.
Hingga terduga pelaku mengejar korban.
Dan menjambak rambut dan membenturkan kepala korban.
Ke tembok pagar rumah.
Mengetahui peristiwa ini,
Ketua RT dan RW setempat bersama petugas Bimas Polsek Pulo Gadung.
Telah menemui terduga pelaku untuk memberi teguran.
Diduga penganiayaan dipicu karena korban membuang air.
Yang diduga pelaku mengenai rumahnya.
Kasus penganiayaan ini belum dilaporkan korban ke kepolisian.
Sementara pengurus RT dan RW setempat.
Tengah melakukan upaya.